assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Hari ini DPP PKB.
Sebagai ketua umum.
Beraudiensi dengan Bapak Presiden.
Republik Indonesia Bapak Joko Widodo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini DPP PKB.
Sebagai ketua umum.
Rekomendasi yang pertama.
Tentang subsidi BBM.
Sehingga mendapatkan subsidi.
Harga BBM-nya menjadi turun.
Untuk khusus sepeda motor.
Dan angkutan umum.
Masih dihitung lagi karena ternyata.
Pemilik sepeda motor itu.
Jumlahnya 70 ribu.
Pupuk ini menjadi kegelisahan PKB.
Dan seluruh kader utama PKB di daerah.
Sudah sampai pada level.
Ketidakadaan pupuk di daerah.